Kenapa dia bisa ada di sini?
Bukannya dia.
Heh, manusia kulkas.
Lo pasti yang nyuruh dia ke sini ya?
Lo punya rencana apa lagi sih?
Lo harus kasih kesempatan sama Rizky supaya dia bisa ngomong.
Semua udah jelas kan?
Lo sengaja mau ngancurin gue sama Putri Usus Goreng.
Kalau nggak dia ngapain ada di sini?
Gue gak pernah ada niat.
Mama kamu itu harus tahu nih cerita ini.
Kalau mamamu tahu, dia pasti ketawa.
Lagian ada-ada aja ya pacar kamu itu.
Papa gak nyuruh Citra buat putusin Ata kan?
Soalnya Atta itu cinta pertama Citra.
Dia walaupun gitu-gitu orangnya, tapi dia bener baik kok.
Kok papa gitu sih?
Papa lagi mikirin apa sih?
Papa lagi mikir.
Apa sih yang membuat anak kesayangan papa bisa suka sama pemuda yang gak sopan sama calon mertuanya sendiri?
Opa jangan gitu dong.
Atta itu orangnya baik kok.
Cuman karena first impressionnya aja sama papa jadi kayak gitu.
Suster juga bingung.
Papa tahu.
Jangan-jangan kamu suka sama rambutnya yang ngejreng.
Yang kayak apa tuh?
Tapi orang si Ate itu emang unik.
Karakternya emang kayak gitu.
Ya, dia terinspirasi kali warna rambutnya pink gitu dari itu tuh yang.
Anak-anak ayam yang dijual di pasaran yang 5.000 itu loh.
Kok bisa-bisanya ya kamu julid sama pacar sendiri?
Kok papa juga tahu sih kata julid?
Ayo tahu dari mana?
Ya, Papa tahu lah.
Kan sama kamu.
Ya kan kamu yang ngajarin.
Ya kok udah taunya dari Citra sih?
Tapi Papa beneran maafin Ata gak nih?
Ah, gimana ya?
Sebenarnya Papa sudah maafin Nata.
Ya, papa pura-pura aja gak maafin dia.
Biar dia tahu kalau papa itu ngemaafin dia.
Ya biar dia jera dan tidak semena-mena lagi sama orang lain.
Biar dia belajar.
Papa jahil banget sih jadi orang.
Ya, bukan soal jahil.
Papa kan mau calon menantu papa itu harus orang yang bener, yang sopan, yang punya attitude yang baik.
Papa harus pilih orang yang tepat buat kamu.
ya makasih ya pak
aku mau pergi dulu
aku mau pergi dulu
aku mau pergi dulu
aku mau pergi dulu
aku mau pergi dulu
aku mau pergi dulu
aku mau pergi dulu
Gue masih penasaran.
Kayaknya Putri emang bisa dengar suara hati gue deh.
Soalnya udah beberapa kali dia tahu apa yang diomongin dalam hati gue.
Gue jadi ngerasa gak tenang.
Kalau sampai Naomi datang ke Jakarta.
Bisa gak sih manusia kulkas?
Jangan berhenti di tengah jalan.
Lo menghalangi jalan gue.

bisa gak sih
Udah ngerestuin hubungan gue sama Putri Usus Goreng.
Jadi jangan sedikit pun terlintas di otak lo.
Mau sok-sok deketin Putri Usus Goreng lagi.
Apalagi ngerebut dia dari gue.
Gue gak mau ada keributan lagi nih di kampus.
Kan Rizky juga gak mau ngerebut Putri dari lo.
Kita nggak pernah tahu kan.
Yang ada di isi otak dia sama hati dia itu apa.
Iya nggak kulkas?
Jangan asal nuduh.
Gue.
tapi gue gak tahu apa apa
gue gak tahu apa apa
gue gak tahu apa apa
ini masa lu gue buat
Lo lihat ke sana.
Kalau nggak kenapa?
Ruang tata usaha kemahasiswaan di mana ya?
Lo lihat sekarang ke sana.
Oh, gue tahu.
Lo gak usah mengalihkan pembicaraan deh.
Lo pasti cemburu kan denger keromantisan gue sama Putri Usus Goreng.
Ngomong aja kalau gak suka.
Sumpah, ini sih bakal jadi trendsetter kampus.
Dan bakal jadi demen cowok-cowok nih.
cantik banget ya
Ya ampun. Cantik banget deh. Pasti dia pinter banget. Cantik banget.
Sorry. Lagi.
cantik banget ya
Apa ya?
sampai jumpa lagi
Cantik banget.
Ya, tapi kok.

Kayaknya mahasiswa baru deh.
Oh my gosh, look at her hair.
It's so cool. Weirdo. Interesting.
Dia bisa ada di sini? Bukannya dia.
Heh, manusia kulkas. Lo pasti yang nyuruh dia ke sini ya?
Lo punya rencana apa lagi sih?
Ran, Ran. Cukup, Ran.
Lo harus kasih kesempatan sama Rizky supaya dia bisa ngomong.
Ngomong apa, Gi? Semua udah jelas kan?
Lo sengaja mau ngancurin gue sama Putri Usus Goreng.
Kalau nggak dia ngapain ada di sini?
Gue gak pernah ada niat buat ngancurin hubungan lo sama Putri.
Tapi kita gak pernah tahu kan isi hati lo tuh apa.
Kalau nggak kenapa?
Emang bener kan?
Lo jangan asal nuduh.
Gini, terserah. Lo mau percaya sama gue atau enggak.
Tapi yang jelas, harusnya lo tahu, gue gak suka kalau dia datang ke sini.
Karena kita pernah punya ada masalah sama dia.
Lo gak usah sok munafik deh, manusia kulkas.
Gue tau banget kok lo sama dia itu ada hubungan apa.
Oke, kalau lo nggak percaya, lo tanya aja sama dia sendiri.
astaga pakai curb velvet lagi segar lagi
Aku
Aku

Aku, Bu Nawang, Mel, dan Putri bisa duduk sama-sama tanpa terjadi huru hara.
Ini sungguh bagaikan mimpi.
Bahagianya aku ya Tuhan.
Aku harap setelah ini Bu Nawang gak jauhin aku lagi.
Karena anak-anak kita sudah merestui hubungan kita.
Makasih ya.
Daddy bangga sama kamu.
Apa pun yang bikin Daddy bahagia.
Anaknya. Mau jemput kamu ya? Aku kan mau ikut Teh Kirani. Mending kamu ikut aku aja. Kan kita udah ngomong. Aku mau, tapi harus.
Sih. Ya. Persediaan singkong habis.
Beli lagi atuh.
Apalagi kalau persediaan singkongnya sudah benar-benar habis.
Nggak ada yang dikerjain.
Akang ke pasar dulu aja beli singkong.
Nanti sisa singkong yang ada biar Ce Edo yang marut.
Akang mau beli singkongnya di Subang.
Kenapa cari yang jauh?
Di sana lebih murah.
Akang mau beli satu pickup sekalian.
Akang masih butuh karyawan buat bisnis kecimpring?
Saya mau ke Subang.
Jangan lupa sekalian beli es krim.
Mus mau ke Subang, Mak.
Emangnya di Subang ada yang jual es krim?
emangnya di subang
emangnya di subang
Di sana aja.
Di rumah aja, duduk.
Baru selesai masak.
Buat sarapan Teh Kirani.
Kamu belum sarapan?
Jangankan sarapan.
Ngopi aja belum.
Tadi nyuruh sarapan, tapi ngasihnya kopi.
Nasinya belum matang.
Bukannya belum mateng.
Memang gak ada yang masak.
Kamu sarapannya di luar?
Bukan cuma sarapan.
Makan siang sama makan malam juga di luar.
Nanti kalau udah nikah, udah serumah.
Buat sarapan, buat makan siang, sama buat makan malam.
Sabar, sebentar lagi lauknya mateng.
Kalau lauknya belum matang, kenapa nasinya udah diantar?
Kalau nanti bawanya sekaligus susah.
Nasinya panas, terus lauknya panas.
Aku sih makan apa aja suka.
Yang penting enak.
Masakan Imas dijamin enak.
Masakan andalan kamu apa?
Itu yang cepat.
Kalau masak sayur lodeh lama.
Bukan cuma mie.
Kan ada telurnya.
Udah, gak usah bawel.
Jawab, jangan diem aja.
Kalau nggak enak bilang aja.
Udah, jangan nanya terus.
Ya udah, ngobrolnya udah dulu.
Imas mau beres-beres.
Dompetnya tadi ada di teras rumah aku.
Itu berarti masih rezeki kamu.
Terus jadi atuh mau beli sepatunya.
Kok datangnya siang?
Dia kalau sakit giginya kumat, suka manja, nggak mau ditinggal.
Sekarang udah sembuh?
Nggak bakal sembuh. Kecuali ditambal atau dicabut.
Suami saya nggak mau, takut.
Kang, terima kasih. Dompet teman saya sudah kembali.
Tadi ada yang nganterin ke rumahnya.
Kang Murad sama Kang Pipit kerjaannya apa?
Iis dijagain keamanannya sama Kang Pipit.
Maaf, gangguan teknis.
Iis kalau senyum jangan terlalu manis.
Pipi takut susah melupakannya.
Habis ini aku masih boleh nelpon?
Iuran. Kok sendiri? Mana Kang Pipit?
Nganternya sampai sini aja.
Nggak sampai rumah?
Tapi kapan-kapan Pipit boleh ke rumah Iis.
Biar tambah akrab aja.
Yes, pulang dulu ya. Iya.

Assalamualaikum. Waalaikumsalam.

Ini yang mau kerja di sini, Pak.
Dibawa lo makannya.
Singkong itu aslinya dari Brasil.
Masuk ke Indonesia kira-kira pada tahun 1800.
Saya kira asli Indonesia.
Tapi Indonesia negara yang banyak perkebunan singkongnya.
Untung di Indonesia banyak singkong.
Kalau enggak, buat bikin kicimpring.
Saya bakal terpaksa mengimpor singkong dari Thailand.
Jadi kamu kerjanya part time aja ya.
Besok saya kirim satu pick up.
Terima kasih, Pak.
Barusan Prita udah keluar.
Cuma pengen lihat aja.
Nih kalau mau lihat.
Itu yang saya mau.
Berangkat kerja bareng.
Makan siang bareng.
Pulang kerja juga bareng.
Terus aja berhayal.
Mumpung berhaya belum dilarang.
Aku belum selesai.
Saya mau standby di sini aja.
Mau lihat Prita balik lagi ke kantor.
Kalau dia udah selesai makan siang.
Aku belum selesai.
Kamu standby di sini aja terus.
Aku bawa komik sendiri.
Biar gak ganggu kamu.
Dulu Kinanti yang kenalin kita.
Tapi sekarang Kinantinya nggak ada.
Gak ada kontak.
Mungkin dia sibuk.
Tapi kayaknya dia nggak terlalu kehilangan Kinanti.
Kan ada kamu.
Di koran. Iya, dia bilangnya.
Masa nggak tahu?
Udah lama dari kamu masih SMP di Bojong Soang.
Kok kamu pengen tahu banyak soal Uyan?
Mak nggak bantuin Esi.
Katanya Mus mau tambah karyawan.
Belum dapet, Mak.
Udah dulu marut singkongnya, Ceu Edo.
Bantuin saya aja di sini.
Saya beresin dulu yang di luar.
Mumpung pulang cepet.
Neng gak mau bantuin mama bikin kicimpring.
Neng mau istirahat dulu sebentar.
Terus ganti baju, makan.
Terus bantuin mama bikin kecimpring.
Mau ngerjain PR.
Nelfon saya, kan saya nggak kenal.
Saya mau minta pertimbangan.
Apakah saya harus menunggu, mencari, atau malah sekalian aja?
Melupakan mereka dan mencari orang baru.
Gak usah nyari orang baru.
Kalau mau jadi copet, jadi copet aja sendiri.
Gak usah ngajakin orang lain.
Jawaban kamu kenapa seolah olah malah kontra dengan pemikiran saya?
Teman macam apa kamu?
Habis terima telepon dari siapa?
Kenapa dia? Mau apa lagi?
Anak buahnya udah 2 hari gak ada kabar.
Dia minta pendapat saya.
Apa dia harus nunggu, mencari, atau sekalian aja melupakan anak buahnya?
Terus nyari orang baru.
Saya bilang, gak usah nyari orang baru.
Kalau mau jadi copet, jadi copet aja sendiri.
Gak usah ngajak orang lain.
Dia pasti nanya Ubed juga.
Ubed harus dikasih tahu.
Supaya jawabannya seperti kamu.
Kamu di mana?
Di Pasar Baru.
Nganter Diza.
Saya lagi galau.
Kamu tahu kan galau itu apa?
Galau itu adalah perasaan tidak enak yang ada dalam pikiran kita karena kita bingung.
Bukan cuma karena masalah cinta, tapi juga masalah pekerjaan yang membuat kita menjadi bingung dan emosi menjadi labil.
Saeb, saya lagi di pasar, berisik, teleponnya nanti aja.
Udah saya siapin.
Halo. Yun. Iya. Saya sekarang kerja di toko jeans di Cihampelas. Cuma jadi pelayan toko.
Jangan bilang cuma, nggak apa-apa jadi pelayan toko juga. Itu jauh lebih bagus daripada jadi
Pengangguran. Doain ya biar saya kerjanya kepake sama yang punya toko di sini. Iya. Doain juga.
Biar saya betah kerja di sini sampai dapat kerjaan yang lebih bagus. Iya. Terima kasih, Yun. Iya.
Udah nelfonnya? Udah. Dari tadi saya tungguin. Mau nanya harga sawi berapa? Maaf, Bu, 5.000.
Habis makan siang? Iya. Kapan ngajak saya makan lagi seperti waktu itu? Dalam rangka apa? Maksudnya?
Waktu itu kan dalam rangka aku berterima kasih kamu udah nemuin dompet aku yang dicopet sama.
HP aku yang diambil penodong. Dalam rangka apa ya? Kamu pikir dulu deh.
Ya, John. Dik, saya mau nanya. Nanya apa? Prita pernah ngajak saya makan. Waktu itu dalam rangka dia.
Berterima kasih karena saya udah berhasil nemuin dompet yang dicopet sama HP yang diambil penodong.
barusan saya nanya dia kapan mau ngajak saya makan lagi seperti itu dia bilang ya saya mau makan lagi
Seperti waktu itu. Terus dia balik nanya, dalam rangka apa? Saya nggak tahu dalam rangka apa. Bilang aja.
Dalam rangka ulang tahun Kota Bandung. Serius atuh, Dik? Waktu itu dia yang ngajak. Iya. Gimana kalau sekarang
Kamu yang ngajak? Saya yang ngajak. Iya. Dalam rangka balas dendam karena dia pernah ngajak kamu makan. Cerdas.
Terima kasih. Semoga selamat sampai tujuan. Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Lihat si Unang. Lanjutan skenario nya gimana, Bos? Yang membuat Dik Dik gak berguna di situ adalah rasa tidak aman.
Penjual dan pembeli. Pikirkan.
Gimana caranya bisa membuat penjual dan pembeli merasa tidak aman. Siap, Bos.
Lagi apa kamu? Habis telepon istri, Bos. Permisi, Bos.
Aku haus, Kak. Ngopi yuk. Mau duluan aja. Oke.
Kamu gak malu?
Jajan di tempat gini? Enggak. Kenapa malu? Karena kamu cantik. Ah, Kak Ubed jangan gitu. Kalau menurut Kak Ubed aku cantik, nggak usah ngomong-ngomong. Kenapa?
Nanti aku bisa tinggi hati. Tinggi hati itu apa? Sombong. Sombong kenapa? Baru diajak makan sama Prita aja udah cerita-cerita. Bukan sombong, biar kamu tahu.
Mau percaya Kemot bakal bisa gantiin Kang Gobang?
Kok ada di Kak Ubed?
Nanti sore pulang kantor mau saya ajak makan?
Makan yang ringan-ringan biar kamu gak jadi gemuk.
Kamu menraktir aku.
Dalam rangka apa?
Dalam rangka balas dendam karena kamu pernah ngajak saya makan.
Kalapa, kalapa, kalapa.
Revolusi akan segera dimulai.
Kamu ada di pihak mana?
Kamu bakal memimpin salah satu pihak.
Kalau gitu saya bukan di pihak kamu.
Kamu milih berseberangan dengan saya.
Tapi jangan pernah menyesal dengan pilihan kamu.
Oh, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Kok Kak Ubed terus yang bayar?
Kalau perempuan yang bayar.
Duduk dulu, Kak Ubed.
Mamah kamu belum pulang ya?
Padahal aku pengen banget kamu kenalin aku ke mamah kamu.
Terus nanti gantian.
Giliran aku yang ngenalin kamu ke mamah aku.
jangan forests setiap hari
jangan kadang kenakan sendirian kasih karanya yang telah akan tak involving kakak
oleh karena kau lemari darah

harus engkau peluk kakaknya ke dalam seluruh dunia
sekarang sekarang pilih anak jotka yang paham astro
Hari ini bikin kicimpringnya sedikit.
Tapi Esi gak kuat bikin banyak.
Hari ini mah gak bisa bantuin.
Tadi kamu bilang mau ketemu.
Akang bilang besok aja, katanya mau ke Subang.
Saya sudah pulang dari Subang.
Kalau mau, kamu bisa ke rumah saya sekarang.
Nanti pulang kantor jam berapa?
Aku jemput ya.
Gak mau ah.
Karena dijemputnya pakai motor butut.
Aku udah dijanji sama Joni.
Dia pakai sedan.
Johnny itu siapa?
Kasih tahu nggak ya?
Kasih tahu dong.
Ya, kamu bikin aku penasaran aja.
Udah dulu ya, aku masih kerja.
Aku nggak ada kesibukan apa-apa.
Emangnya kenapa gitu?
Kapan-kapan jalan yuk.
Besok aku telepon lagi ya.
Kok nomornya susah dihubungi?
Ih, kepo deh.
Pengennya sih gak sekedar temen.
Kayaknya dia suka sama aku.
Aku juga suka sama dia.
Aku mau pergi.
Siapa yang mau kamu masukin buat kerja di sini?
Saudara, tetangga, atau siapa?
Kamu bener-bener kenal nggak?
Jangan sampai kalau nanti ada apa-apa, itu bisa merusak hubungan baik kita.
Saya merekomendasikan orang yang bisa saya pertanggungjawabkan.
Bukan saudara, bukan tetangga.
Thank you.
tengah menurut kamu apa itu saja
butuh refleksi mana
Kemarin sore udah pindah ke tempat kos.
Mudah-mudahan Kinanti betah.
Harus betah, Kang.
Cari kerja itu susah.
Saya harus punya penghasilan.
Harus bisa ngasih nafkah buat anak istri.
Tapi sebelum kamu mulai kerja di sini.
Kamu harus ngomong dulu sama si Jupri.
Ngobrol dalam aja.
Biar nggak salah paham.
Udah gitu waktu ikut si Jupri.
Status saya cuma buat bantu-bantu.
Iya, tapi tetap harus ada omongan.
Bakti aja sama anak-anaknya.
Ikut Teh Kirani.
Mending kamu ikut aku aja.
Tapi harus nikah dulu.
Tapi sebelum nikah.
Kamu harus punya kerjaan baru dulu.
Sebenarnya daripada harus ke Jakarta,
Aku lebih suka kalau tetap di sini aja.
Biar rumah ini nggak kosong.
Supaya mau tinggal di sini.
Dia di sini sama Imas.
Kalau nggak dinas.
Menurut saya itu lebih bagus loh.
Soalnya rumah itu kalau kosong.
Malah cepat jadi rusak.
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah